Jumlah kursi kami kemungkinan tidak bisa untuk mengusung calon sendiri.
Tetapi harus berkoalisi dengan partai-partai lain.
Adapun terkait sosok saudara Bobby Nasution.
Saya pikir beliau juga sudah kenal dengan Pak Prabowo.
Beliau juga cukup berjasa pada Pilpres kemarin.
Mendukung pemenangan Pak Prabowo di Sumatera Utara.
Namun demikian, keputusan nanti akan diambil oleh Pak Prabowo.
Dan itu memang kewenangan Pak Prabowo soal siapa yang akan diusung oleh Partai Gerindra.
Jadi kami tidak ingin membuat pernyataan yang prematur.
Saya Iriana Mardanus, saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, atau media streaming lainnya.